gak apa apa zak santai santai
Udah nolak bantuan orang yang udah gue anggap kayak orang tua gue sendiri. Pasti Tante Marissa kecewa sama gue. Au. Au. Aduh. Maaf ya, maaf. Lu gak apa-apa, Kinar? Nggak apa-apa, Zak. Santai, santai. Sorry, sorry. Bisa, yakin? Au. Aduh. Udah, Zak, gak apa-apa. Gue bisa kok.
Nar, lu pulang sama gue aja deh, gue temenin ya.
Udah gak apa-apa, gue bisa kok.
Apanya yang bisa sih, coba lu liat kaki lu deh.
Udah gue temenin Kinar.
Gue lagi santai kok, gue lagi relax.
Makasih ya udah bantuin gue.
Sama udah nemenin gue pulang juga.
Yaudah gue masuk dulu ya ke dalam.
Ale yang namanya ya?
Ah, dada aja.
Lupa beli pulsa kan.
Udah lah, nunggu dia.
Telepon aja lah.
Kamu dengerin aku dulu dong, Rey.
Aku mau jelasin ke kamu soal yang tadi itu loh.
Jelasin apa lagi sih, A?
Ya tadi soal makanan itu, Ray.
Rai, jujur ya, makanan yang tadi aku bawa itu.
Itu aslinya untuk kamu.
Tapi aku gak tahu tiba-tiba aku ketemu sama mamanya Bella di jalan.
Dan mamanya main rebut aja makanan itu karena dia pikir itu makanan untuk Bella.
Ya udahlah ya, mau makanan itu direbut kek.
Atau emang sengaja beli buat Bella, aku udah gak peduli.
Aku udah gak mau ikut campur sana.
Dan kita udah gak ada hubungan apa-apa kan?
Berarti aku udah gak usah cemburu lagi dong.
Rai, please dong kamu jangan.
Udahlah, aku kan udah ngomong aku gak cemburu.
Tapi satu hal yang harus Aa tahu.
Aku gak suka yang namanya kepura-puraan.
Gue cuma gak enak kalau ngebiarin Raya pulang sendirian.
Ya tetep harus izin lo lah.
Kalau emang lo gak suka gue anterin dia pulang.
Gue gak akan anterin kok.
Menurut lo gimana?
Lo anterin Raya aja pulang.
Juga percuma kalau gue nganterin dia, dia pasti marah sama gue.
Lagian juga abis ini gue masih harus ketemu sama Dhani Dakar dulu.
Raya udah jauh tuh.
Udah mau turun tangga.
Yaudah men, gue duluan ya.
Nama yang indah.
Bisa aja Kang Diman mah.
Mang Diman kok sepi banget ya?
Pada pergi, ntar juga datang.
Tamu. Ya ampun.
Ngerakeun jiga di gunung.
Dia kan emang gitu.
Apa kabar, kamana wae ari.
Neng teh bibi teh meni kangen.
Pisan ya Allah.
Reva juga kangen banget pengen ketemu sama Bi.
Reva bawa makanan nih buat Boy.
Ini teh yang masak Neng.
Iya, tapi dibantuin sama.
Bi Ira belum kenal ya.
Jadi ini namanya Bisurti.
Bi Surti ini yang selalu nemenin aku di apartemen.
Bantu bersih-bersih sama masak juga.
Rek ngalaban deui ka awewe.
Ulah dilayanan.
Tuh tingalikeun geura beungeutna.
Nama yang indah.
Kang Diman mah bisa aja.
Kan tadi teh Kang Diman teh udah bilang.
Nama Surti teh indah.
Ya bener baik.
Mang Diman juga kan namanya teh juga bagus.
Gampang diinget gitu.
Bagus di belah mana nak?
Ih, kalau kata Surti mah.
Namanya Mang Diman itu indah.
Sama kayak Surti.
Karena kalau namanya Mang Diman itu kalau sembunyi itu gampang dicari.
Bang.
Di sini mah kalau dia hilang tidak ada yang nyariin.
Ih, jiga nanaon wae dicariin nya.
Kalau Mang Diman hilang, Neng Surti mau cariin.
Ya atuh dicariin.
Lamun kamu tuh nyokot sendoknya Surti.
Bener kan, Sun?
Tapi lain kamu nu diteanganna.
Taeangana.
Bener kan Teh Surti?
Orang Surti mah kalau Mang Diman gak ada, ya tetap Surti mah bakalan cariin Mang Diman.
Di mana, di mana, Diman.
Bira kayaknya udah Reva takut kemaleman.
Makanya mendingan Reva sama Bisurtinya pulang aja ya.
Aduh, bahaya yung.
Awewe malem-malem jalan.
Untung si Neng mah bawa bodyguard.
Surti teh dibilang bodyguard.
Surti teh, Surti Indah teh dibilang bodyguard.
bisa lah nusantun
Yaudah kalau gitu Bira, Reva pamit dulu ya.
Jangan lupa makannya dikasih ke Boy.
Terus titip salam buat papanya Boy, Boy sama Macan.
Hatur nuhun ya, Neng ya.
Bira, kayaknya Bira ada saingannya tuh.
Naon sih kamu?
Ih, maksudnya rebutan gitu itu ngarebutkan si Diman.
oh eh surti eh surti
Semua.
Lebih 2.
oke ya surti